Pergi kalian. Lancang sekali kalian.
Kita di mana sih nih, Dok? Kayaknya lu salah jalan deh, Ca. Aduh. Kok gelap begini sih, Ca?
Men, kencing kan juga butuh penghayatan. Ya nggak sih? Iya. Woi, kuburan.
Biarin aja. Serius lu, ah? Tuh, lancar aja kuburan. Biarin.
Biar tetap fresh kuburannya.
Jadi juga ikut mabuk nih.
Ngeliatin apaan sih?
Sekali kalian.
Banget sih. Kuburan si
Nih. Ntar gue bilang.
Bokap suruh pasang AC di sini bokap.
Rese. Rese lo. Ini sialan, ini gila.
Tua nggak tahu diri.
Mampus saya tuh nenek.
Sih. Ya elah, sama aja. Hai, Ca.
Mana Aldo? Gue belum pernah lihat Aldo.
Lihat nggak lo? Kenapa, Cak? Kenapa lu? Kenapa? Kok bengong gitu? Kenapa? Nggak apa-apa kok bengong gitu? Ah, udah. Ayo. Emang ada apa sih? Hey, man. Lu mau
Gue? Apaan tuh? Seperti biasa. Kerjain tugas.
Kali aku bilang, kalau kamu masuk ke ruangan ini.